Kita ke informasi selanjutnya.
Pelaku candaan ancaman bom di atas pesawat Lion Air yang telah ditetapkan sebagai tersangka.
Akhirnya meminta maaf.
Ia mengaku menyesal dan mengaku ucapannya itu spontan keluar dari mulutnya.
Frantinus Nirigi yang telah ditetapkan sebagai tersangka karena melemparkan candaan bom di pesawat Lion Air.
Meminta masyarakat memaafkan dirinya.
Ia mengaku menyesal dan ingin segera kembali ke kampung halamannya.
Setelah 8 tahun tak pernah berjumpa dengan keluarganya.
Saya Frantinus Nirigi, saya meminta maaf kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Terutama lebih khususnya kepada masyarakat Kalimantan Barat.
Setelah saya melihat video yang beredar.
Saya sangat menyesal atas kejadian yang mengorbankan pihak korban dalam kejadian pesawat ini.
Yang saya rasakan sekarang adalah penyesalan yang paling dalam sekali dalam hidup saya.
Tapi saya tidak bermaksud membuat situasi.
Seperti ini. Saya hanya berucap spontan pada saat itu.
Saya ingin proses ini cepat selesaikan.
Supaya saya bisa berkumpul dengan keluarga di kampung halaman.
Karena selama ini saya tidak kumpul dengan keluarga selama 8 tahun.
Alumni FISIP Universitas Tanjung Pura Pontianak ini.
Senin malam 28 Mei lalu berkata kepada pramugari pesawat Lion Air JT687 tujuan Jakarta.
Bahwa ia membawa bom di bagasinya.
Akibatnya timbul kepanikan di dalam pesawat.
Sebagian penumpang yang panik nekat keluar dari pintu darurat.
Menuju sayap sehingga ada yang tergelincir dan terluka.
Yan Andria, Pontianak.